Peringatan Hari Ulang Tahun Korps Marinir ke-73 berlangsung di Bumi Marinir Karangpilang, Surabaya.
Dan acara ini diwarnai dengan simulasi pertempuran dan atraksi terjun payung.
Rentetan suara tembakan dan dentuman meriam menggema di lapangan tembak Bumi Marinir Karangpilang, Surabaya, Kamis pagi.
Pertempuran ini merupakan simulasi serangan kilat yang digelar Korps Marinir dalam rangkaian peringatan HUT Marinir ke-73.
Kepala Staf Angkatan Laut Laksamana TNI Siwi Sukma Aji menyaksikan langsung simulasi serangan kilat yang digelar oleh pasukan marinir dari atas kendaraan tank.
Usai simulasi pertempuran, rangkaian peringatan HUT Marinir ke-73 dilanjutkan dengan upacara.
Yang dipimpin langsung oleh Kasal Laksamana TNI Siwi Sukmaji.
Sebanyak 2.579 prajurit marinir dari berbagai kesatuan menjadi peserta upacara.
Dalam upacara ini, Kasalaksamana TNI Siwi Sukma Aji diangkat sebagai warga kehormatan Korps Marinir.
Dengan dilaksanakan pembaretan yang dilakukan oleh Dan Kormar Mayjen TNI Bambang Suswantono.
Dengan peringatan HUT Marinir ke-73 ini, Kepala Staf Angkatan Laut Laksamana Siwi Sukma Aji berharap
Dapat terus meningkatkan kebanggaan dan jiwa korps pada prajurit marinir.
Laksamana TNI Siwi Sukmaji juga menambahkan,
Pada tahun ini, Angkatan Laut akan mengembangkan kekuatan dengan membangun Armada 3 di Sorong.
Acara yang dilaksanakan ini adalah salah satunya adalah untuk meningkatkan rasa kebanggaan.
Rasa jiwa korsa, dan kita tampilkan bahwa pembinaan selama tahun 2018 Korps Marinir.
Dalam rangka pembinaan untuk profesionalisme prajurit.
Kemudian dalam rangka untuk pembinaan.
Terkait dengan latihan dan sebagainya kita tampilkan dalam ulang tahun yang ke-73 ini.
Setelah kegiatan upacara, peringatan Hari Jadi Marinir ke-73 juga dimeriahkan dengan atraksi terjun payung.
Yang berbeda dengan atraksi sebelumnya, para penerjun payung dari prajurit marinir diuji ketepatan mendarat di atas sepeda motor ojek online.
Pasukan elit marinir dari Datasmen Jala Mangkara atau Denjaka juga unjuk kebolehan dalam peringatan Hari Marinir ini.
Di mana pasukan Denjaka menampilkan keahlian pengamanan untuk VVIP.
Serta ketepatan menembak reaksi cepat.
Wahyu Pratama, Surabaya.
Dan demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Prime News akan kembali setelah jeda.